Banjir di Cipinang Melayu, Jakarta Timur berangsur surut.
Sejumlah warga memutuskan kembali ke rumah dan masih harus berjuang membersihkan sisa-sisa banjir.
Banjir selama 4 hari di kawasan padat penduduk itu juga mengakibatkan sejumlah warga mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah.
Sejumlah warga RT 4 Cipinang Melayu, Jakarta Timur yang sudah kembali dari posko pengungsi langsung disibukkan dengan aktivitas bersih-bersih Rabu siang.
Banjir yang terjadi setelah meluapnya Kali Sunter pada hari Minggu lalu.
Membuat tempat tinggal lebih dari 290 kepala keluarga di 7 RW Cipinang Melayu ini terendam banjir hingga 2 meter.
Banjir ini menimbulkan kerugian yang tidak sedikit.
Pemilik toko kelontong di RW 4 ini merugi puluhan juta rupiah akibat banjir.
Bukan hanya kehilangan omset harian, aset dan dagangannya pun rusak akibat banjir.
Nah itu belum lagi kita tidak bisa jualan.
Nggak bisa jualan ini kurang lebih sekitar 10 harian.
Untuk mempercepat surutnya air, Dinas Pemadam Kebakaran melakukan upaya penyedotan dan pembersihan di rumah-rumah warga.
Kita dari sektor Makassar satu unit pompa dan satu unit floating pump.
Dari sektor Duren Sawit, 1 unit pompa dan 1 unit floating pump.
Meski banjir di kawasan Cipinang.
Melayu ini sudah mulai berangsur surut sejak Rabu siang.
Tetapi debit air di kawasan Kalisunter ini yang menjadi penyebab dari banjir yang terjadi di kawasan Cipinang Melayu sejak hari Sabtu lalu masih cukup tinggi.
Batas debit air dengan tanggul bahkan masih sejajar.
Itu artinya jika intensitas hujan masih tinggi, bukan tidak mungkin banjir akan kembali terjadi.
Mahardika Utama, Jakarta.